Dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia (KBBI), kata gentrifikasi dipahami sebagai imigrasi penduduk kelas ekonomi menengah ke wilayah kota yang buruk keadaannya atau yang baru saja diperbaiki.
Istilah ini sebenarnya umum dalam sebuah fenomena perpindahan penduduk dari satu lokasi ke lokasi lain.
Sementara itu, dalam tulisan Gentrification and Urban Social Change in Western Cities, karya Chris Hamnett, gentrifikasi dipahami sebagai sebuah konsep yang mulai terkenal sejak tahun
Istilah gentrifikasi secara umum dimaknai sebagai suatu perubahan kondisi kehidupan dari kaum miskin di suatu area yang lebih baik dan berkembang.
Beberapa pengertian sederhana inilah.
Yang menjadi salah satu pemicu munculnya persepsi negatif kepada Kristen Gray.
Dan hingga saat ini, cuitan Gray masih menjadi perbincangan warganet.
Risa Aida, CNN Indonesia.